Pula tidak baik bagi laki-laki dan perempuan berada dalam satu tempat. Bukan muhrimnya. Sok tahu. Ri. Maaf, Ri. Mas Baldi.

Sebaiknya kamu pulang saja. Tapi kamu yang nganter ya. Maaf, saya mau ke masjid. Saya mau sholat asar.
Sombong banget sih.
Antar aku dulu deh.
Atau enggak abis sholat baru nganter aku.
Maaf, saya tidak mau menunda sholat saya.
Jadi cowok sombong banget sih.
Ntar lo bakal bertekuk lutut sama gue.
Ngapain kamu di sini?
J, aku bingung sama kamu.
Mendingan Mas Baldi.
Anterin aku pulang.
Belanjaanku berat nih.
Ntar aku bikinin kopi yang paling enak ya.
Aku hanya mengantar kamu sampai depan rumah saja.
Aku antar sampai sini saja ya.
Jangan dong, kamu mampir dulu ya.
Kan aku udah janji mau bikinin kamu kopi yang enak.
Tina, tolong lepaskan tangan aku.
Gak enak dilihat sama orang.
Nggak mau sebelum kamu mampir ke rumahku.
Tina, tolong lepaskan atau aku.
Terpaksa berbuat kasar.
Silakan, aku nggak mau ngelepasinnya.
Kamu jangan munafik deh.
Kamu suka kan aku godain kayak laki-laki yang lain?
Astagfirullahaladzim, tolong Tina lepaskan tangan aku.
Kamu kasar banget sih.
Kenapa emang? Kak, Mas Baldi.
Itu pemuda yang taat beribadah.
Aku. Kamu tuh di sini cuma numpang dan kamu di sini.
Untuk ngebantuin aku bikin kue. Ah, jangan macem-macem deh. Kamu tuh sama aja kayak pembantu.
Sampai jumpa.
baikanlah sahara